Bukan maksud saya untuk mengusir kamu. Tapi anak-anak itu pernah terluka. Terluka sangat dalam. Karena mereka ditinggal selama-lamanya oleh istri saya. Saya hanya ingin menjadi bapak yang
Baik yang melindungi anak-anaknya. Pinter. Aduh, Ricky anak pinter ya. Ah, iya, sini sama Mama Candy ya. Kita makan lagi yuk. Pinter. Ricky, kamu harus istirahat ya. Kamu harus tidur siang. Ricky nggak ngantuk, Kakak.
Ya, tapi kamu harus banyak istirahat supaya kamu benar-benar sembuh, ya.
Ada apa, Ricky?
Saya lihat apa yang telah terjadi antara kamu dengan Ricky tadi, Candy.
Saya hanya ingin mengucapkan terima kasih, Candy.
Selama ini saya telah menganggap salah terhadap kamu.
Saya tidak tahu apa yang terjadi dengan Ricky semalam apabila kamu tidak menolongnya.
Saya juga akan mengucapkan terima kasih.
Kamu telah menghibur Ricky.
Dan Ricky telah menganggap kamu sebagai pengganti ibunya yang sudah meninggal.
Siapa yang datang pada waktu liburan ini?
Maaf mengganggu, Pak.
Mau.
apa yang kamu inginkan
Mau membunuh anak saya.
Jangan salah paham.
saya ingin ke sini
Pergi kau!
Gua bakar lo.
Kalau nggak aku bunuh. Cukup, cukup, cukup, Pak Eka.
Cukup, Pak Eka, cukup. Pak Eka nggak boleh ngomong gitu sama Dokter Iwan.
Kalau nggak ada dokter Iwan, Ricky pasti nggak sembuh.
Kamu itu ngomong
Benar-benar tidak masuk akal.
Jelas-jelas dia baru datang setelah anak saya sembuh.
Asal Peka harus tahu ya.
Semua yang udah saya lakukan selama ini itu diajarin sama Dokter Iwan.
Dokter Iwan selama ini udah ngelatih saya untuk rawat Rika.
Dokter Iwan gak ngajarin saya, Ricky gak mungkin sembuh, Pak.
Bapak jangan salah sangka sama saya.
kedatangan saya ke sini cuma meminta maaf

Saya sudah menolak untuk datang ke rumah Bapak.
Buat menolong Ricky, Pak.
Cuma karena kita pernah salah paham.
Tindakan saya itu betul-betul salah, Pak.
Bapak boleh percaya, boleh tidak.
Semalaman saya nggak bisa tidur, Pak.
Saya memikirkan keselamatan Ricky.
Saya nggak bisa memaafkan diri saya kalau sampai terjadi apa-apa sama Ricky.
Maukah Bapak memaafkan saya?
Wah, enak banget Kak Candy.
Kita beruntung banget.
Akhir-akhir ini kita kerjanya makan doang.
Tapi yang lebih untung bukan yang ini.
Tapi yang itu tuh.
Mudah-mudahan itu tandanya Bapak udah mau menerima kepergian ibu ya, Kak.
Vicky, itu bukan mama.
Anak-anak itu benar-benar ngingetin aku sama adik-adikku di panti asuhan.
Udah berapa lama aku di sini?
Kapan ya aku baru benar-benar bisa pulang ke panti lagi?
Candy, tolong kamu jangan tersinggung ya.
Saya ingin bertanya sama kamu.
Apakah kamu ingin tinggal di sini untuk seterusnya?
kamu lihat sendiri kan
Kamu lihat sendiri kan?
Kalau Dio sama Ricky sangat akrab dengan kamu.
Bahkan Ricky sama sekali tidak mau berhenti menyebut kamu mama.
Kamu harus tahu.
Bukan maksud saya untuk mengusir kamu.
Tapi anak-anak itu pernah terluka.
Terluka sangat dalam.
Karena mereka ditinggal selama-lamanya oleh istri saya.
Saya hanya ingin menjadi bapak yang baik.
Yang melindungi anak-anaknya.
Karena itu, kalau kamu tinggal di sini tidak dalam waktu yang lama.
Sebaiknya saat ini saat yang tepat untuk kamu pergi dari sini.
Sebelum kamu terlalu masuk dalam hati anak terlalu jauh.
Saya ngerti kok.
Saya juga sebenarnya punya tempat tujuan.
Tempat yang udah lama saya rinduin.
Saya udah mutusin kok.
Besok pagi-pagi sekali saya akan keluar dari rumah ini.
Ricky.
Lucu.
Kak Kendi yakin suatu saat nanti tanpa Kak Kendi, tanpa mamah kamu, kamu pasti akan tumbuh jadi anak yang kuat.
Dio, kamu seorang kakak yang baik.
Kak Kendi yakin sekali kamu pasti bisa jagain adik kamu. Dan papa kamu.
Tapi kakak juga janji gak bakal lupain aku.
Aku tahu kita baru ketemu, tapi aku benar-benar sayang sama kakak seperti aku sayang sama kakak kandungku sendiri.

Udah anggap Rio kayak adik kandung kakak sendiri.
Kamu tidak mau aku antar sampai tempat tujuan kamu.
Nggak usah, Pak.
Bapak sekarang lagi banyak urusan.
Bapak nggak usah khawatirin saya.
Saya ini kan anak yang kuat.
Bapak tahu sendiri kan?
Kalau begitu, terimalah ini untuk perjalanan kamu.
Candy, tolong terimalah uang ini.
Jumlahnya memang tidak seberapa.
Terserah kamu pakai buat apa.
Saya minta Bapak pakai uang ini untuk memenuhi kebutuhannya Dio sama Ricky ya.
Kan Bapak sendiri yang bilang sama saya bebas mau gunain uang itu apa aja, ya kan?
Pak, saya kan ngelakuin semua ini tuh dengan tulus.
Jadi Bapak nggak usah ngasih saya duit segala.
Kamu anak yang baik.
Saya sangat beruntung bisa mengenal kamu.
Kalau kamu tidak mau menerima apa pun dari saya.
Saya mohon, izinkanlah saya sekali saja berbuat baik sama kamu.
Katanya tadi kamu mau pergi ke Cipanas.
Kalau begitu, sampainya terminal, kamu cari orang yang namanya Rudi.
Dia akan membantu kamu sampai di tempat tujuan kamu.
terima kasih pak ya
Kenapa gue harus bingung?
Gue tahu kok tempat yang harus gue kunjungi sekarang.
Candy, gue harus ngeliat di mana impian-impian lo itu berasal sebenarnya.
Ajur, ajur, ajur.
Hancur, hancur.
Yang haus, yang haus, yang haus.
Bapak kenal sama orang yang namanya Rudi nggak?
Rudi yang mana? Di sini mah banyak Rudi, Neng.
Aduh, Rudi siapa ya? Saya juga kurang tahu tuh, Pak.
Oh, Rudi yang itu, kalau Rudi yang itu mah.